Gue udah gak kenapa-napa.
Ya udah kalau gitu nanti.
Gue suruh orang asrama supaya.
Jangan lupa makan.
Makasih buat rendang parunya.
Makan bubur duluan ya.
Kok gak diangkat-angkat sih, perasaan gue jadi gak enak.
Lan, lo kenapa sih?
alhamdulillah ya allah
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Engkau Maha Tahu apa yang menjadi kegelisahanku malam ini.
Hamba mohon ya Allah, lindungilah Wulandari di mana pun dia berada.
Karena doa ini adalah caraku untuk memeluknya dari jauh.
Jauhkanlah Wulan dari segala penyakit dan mara bahaya.
Berikanlah dia selalu kebahagiaan dan ketenangan dalam menggapai cita-citanya.
Amin. Ya Rabbal.
Wulan? Wulan? Wulan? Lo kenapa, Lan?
Ya Allah, Lan. Lan, badan lo panas, Lan.
Kau berikan aku cinta.
Berikan aku rasa.
Hingga tak bisa berpaling.
Kau terindah di hidupku.
Terbaik untuk diriku.
Jangan pernah terpisahkan.
Sekarang istirahat ya. Banyak.
Sudah ku lewati kisah cinta lain, tapi tak seindah.
Perlu ke rumah sakit?
Udah mendingan kok.
Lo kok bisa di sini sih?
Jadi tadi tuh.
Gue baru nendang paru.
Mau ngebagi buat lo.
Ternyata pas masuk.
Mungkin Tuhan yang mengirim gue.
Buat jadi penolong lo.
Kayaknya udah mau malam deh.
Mendingan lo balik.
Gue gak enak sama orang asrama.
Gue udah gak.
Ya udah kalau gitu nanti.
Gue suruh orang asrama.
Supaya beliin lo bubur.
Makasih buat rendang parunya.
Makan bubur duluan.
Wulan deh.
sama temen gue
aku udah cepetan

my rekt blame dia kok gak agak rem alternatif
Lan.
Gue telepon dari tadi nggak diangkat. Terus juga lu kenapa nggak telepon gue hari ini?
Lu baik-baik aja kan di sana?
Feeling Roman kok kuat banget ya buat gue.
Tadi itu kan gue emang kesakitan gara-gara maag gue kambuh.
Eh, kok malah diem sih lo?
Kalau ada orang tanya tuh dijawab, bukan didiemin.
Lu beneran gak apa-apa kan di sana?
Lo tau gak, gue tuh habis mimpi buruk tentang lo, tau gak?
Apaan sih terus-terus?
Lan, gue tuh lagi serius tau gak?
Lu seneng ya bikin gue jadi gak bisa tidur gara-gara mikirin lu gini?
Sampai mau tidur aja masih mikirin gue.
Oh, atau jangan-jangan.
Apaan sih?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Bentar ya, gue lagi mau ngebayangin.
Lo gak usah berlebihan ya.
Gue tuh cuma khawatir aja sama cewek manja yang lagi gue telepon ini.
Yang katanya anak bokap ini nggak bisa tinggal jauh-jauh di Rumania.
Palingan juga di sana lo tiap hari nangis.
Gue yakin stok tisu di rumahnya pasti habis gara-gara diborong sendiri sama lo.
Nah ini, kalau lo udah bilang ngaco, berarti lo baik-baik aja.
Ya bagus deh, alhamdulillah.
Kalau gitu gue mau tidur lagi ya.
Doa lo itu lebih manjur dari obat.
Lan, halo, Lan, Wulan.
belum kaya biar biar
Sama dia.
nanti gue datang
Duh, seleksi Anchor Hunt jam 2 udah mulai.
Gue gak boleh telat nih.
Gue duluan ya.
Apa gue ajak Darren pulang bareng aja ya?
Hola masa depan.
Kenapa, kenapa? Kaget ya?
Gemes banget sih.
Aku tuh ke sini.
Aku jemput kamu biar kita pulang bareng.
Yaudah yuk, sini aku bawain.
Kayaknya hati lu meledak nih.
Darin, kau sedih jangan.
Dunia tak selebar daun talas, kau tahu tuh.
Masih banyak laut di ikan.
Eh, di dunia ini.
Gina bukan cewek saja.
Eh, Doyok, lu udah tadi peribahasa apa sih lu?
Lagi juga dunia tak sebesar daun kelor.
Lu tau daun kelor gak lu? Hah?
Penangkal setan kolor hijau.
Ya udah pokoknya si Ayu suka main Pokemon.
Makasih ya. Aku jujur.
Gue tambah bingung loh.
ya dia jalan hati hati
Hati-hati di jalan, lu juga ikut gue.
Ntar dulu dong.
Bilang aja lo sengaja kan mancing emosi gue.
Kali ini gue bener-bener gak punya waktu ya untuk berantem sama lo.
Si Rompis kenapa?
Kok buru-buru kayak gitu?